Manajemen atau klub kontestan Liga 2 Indonesia Dewa United FC.
Atau FC tengah membangun training camp berstandar internasional.
Di Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Pembangunan tahap awal training camp di atas lahan seluas 3 hektar ini.
Akan terdapat dua lapangan lengkap dengan sarana pendukung.
Seperti locker room, kamar mandi, dan tribun penonton berkapasitas 500 orang.
Masing-masing lapangan akan dibuat dengan ukuran internasional.
Yakni panjang 110 meter dan lebar 73 meter.
Founder Dewa United, Tommy Hermawan Lo, berharap pembangunan training camp ini.
Menjadi sarana penunjang tim besutan Kas Hartadi.
Untuk bersaing di kancah sepak bola Indonesia.